Hujan deras yang mengguyur ibu kota sejak dini hari tadi kembali menyebabkan banjir di
Sejumlah wilayah. Jalanan yang tergenang semakin membuat arus lalu lintas macet. Kini banjir sudah
Surut meski lalu lintas belum sepenuhnya lancar. Selain informasi tadi, kami juga hadirkan berbagai
Perkembangan informasi dari dalam maupun mancanegara. Saya Yudi Yudawan bersama Anda di
Dua masalah ibu kota yang belum dapat diselesaikan sepenuhnya, pemerintah provinsi.
Adalah banjir dan macet. Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak dini hari menyebabkan
Sejumlah titik banjir. Beberapa ruas jalan tergenang hingga kemacetan makin tak terelakkan.
Genangan yang menutup sebagian lajur di kawasan Arjuna Selatan Kebonjeruk langsung.
Memicu kemacetan lalu lintas pada Rabu pagi. Walau sudah biasa, genangan seperti ini kerap
Membuat pengguna jalan kerepotan. Waktu tempuh untuk sampai tujuan pun otomatis lebih lama dari biasanya.
Tidak hanya di jalan raya, banjir hingga setinggi setengah meter juga masuk ke perkampungan di
Kawasan Kebon Jeruk Baru. Di Jalan Yos Sudarso, Sunter, Jakarta Utara, banjir setinggi setengah meter.
Menggenangi jalan utama. Sejumlah kendaraan mogok. Banjir dipicu sistem drainase yang
Tidak berfungsi normal. Karena banyaknya kendaraan mogok, arus lalu lintas dari
Jalan Yosudarso menuju Tanjung Priok tersendat. Banjir juga terjadi di kawasan Petogogan,
Jakarta Selatan. Banjir terjadi akibat luapan Kali Krukut yang tidak dapat menampung debit air hujan.
Air setinggi 40 cm merendam permukiman warga di Gang Langgar. Selain rumah, banjir juga merendam.
Sebuah sekolah dasar. Aktivitas belajar dan mengajar pun diliburkan. Tidak tahu suasananya kalau.
Hujan lebat tadi pagi. Jadi anak-anak kondisinya di jalan banjir. Mereka lebih baik saya pulangkan karena.
nanti kondisi mau pulangnya banjir akan berubah jadi kita bisa menunggu kembali ke bandara selatan
Kalau aktivitas belajar, kalau untuk kelas 6 saya haruskan wajib minimal ya masuk.
Kalau memang darurat sekali, saya pindahkan ke masjid, di aula ada.
Meski titik banjir berkurang, kondisi geografis kota Jakarta yang berada di dataran rendah membuat ibu kota rawan banjir.
Kondisi ini belum lagi ditambah buruknya drainase dan tersumbatnya aliran sungai yang mengarah ke laut.